Di minggu pertama bulan Februari, beberapa isu penting dan menarik mencuat di sejumlah pemberitaan di tanah air.
Mulai dari ditetapkannya Imam Besar FPI Rizik Syihab menjadi tersangka kasus dugaan pelecehan Pancasila dan pencemaran nama baik Proklamator Soekarno.
Tersinggungnya warga Nahdliyin atas disudutkannya Rais Am mereka, Kiai Haji Ma'ruf Amin, dalam sidang ke-8 kasus penodaan agama.
Hingga curhat atau curahan hati Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Yang mengeluhkan adanya orang-orang di lingkaran dekat Presiden Jokowi yang mencoba menghalanginya untuk bertemu dengan sang presiden.
Nah, untuk membahas ketiga topik yang terjadi dalam Indonesia minggu ini, sudah hadir bersama kami di studio ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan kita.
Terima kasih Mas Arswendo sudah datang malam hari ini. Dan kemudian Mas Budiarto Sambasi, wartawan senior yang juga sudah datang malam hari ini.
Terima kasih Mas Bas, sudah lama kita nggak ketemu Mas Bas, tapi kita akan bicara mengenai topik-topik yang menjadi top of mind.
Itu kenapa tiga topik?
Itu kita pilih karena memang menjadi top of mind selama seminggu terakhir ini.
Kalau kita bicara, kita awali dari kasus Rizik Sihab.
Rizik Sihab ini beberapa bulan terakhir sejak mungkin November, Desember, Januari, Februari sekarang menjadi salah satu topik pembicaraan hangat di masyarakat, baik positif atau negatif.
Tapi kali ini akhirnya memasuki babak baru.
Dia menjadi tersangka dari salah satu kasus yang banyak kasus sebenarnya ditimpakan kepada dia.
Tapi satu kasus ini menjadi tersangka di mana dia dianggap melecehkan Pancasila.
Dan mencemarkan atau melecehkan nama baik Presiden Soekarno.
Anda melihat seberapa penting, seberapa krusial masalah ini dari masalah-masalah lain yang dialami oleh Rizik?
Saya kira kalau tiga item berita ini terlalu sedikit.
Jangan-jangan 30 aja berita yang menarik.
Yang terjadi selama 6-7 bulan terakhir.
Dari kacamata wartawan, kami ini panen berita.
Tuhan yang ngasih berita.
Atau ada yang ketangkep.
Dari bulan Agustus.
Jadi kita nunggu di depan pintu.
Dari sekitar Agustus, September tahun lalu.
Khususnya yang menjadi rame setelah Buniani menyiarkan di Facebook.
Pidato Basuki Cahayapurnama di Kepulauan Seribu.
Nah, itu nggak berhenti terus ya.
Dan saya kira kalau khusus tentang.
Kita harus mengakui kenyataan dia menjadi tokoh sekarang ini.
Dan banyak pengikutnya.
Bahkan sebagian sudah mengelulukan.
FPI menjadi partai.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Saya kira beliau juga sudah.
Sekurang-kurangnya dua kali ya jadi tersangka ya.
Baru satu, Mas.
Dari banyak sekali kasus-kasus yang ditimpakan kepada dia.
Baru satu ini yang ditetapkan menjadi tersangka.
Sisanya masih dalam proses.
Jadi ketiga.
Item berita tadi saling kait mengait.
Saling mengait ya.
Tapi Anda melihat bahwa memang apa yang dilakukan atau kasus yang menimpa Rizik Sihab ini.
Kemudian banyak nuansa politiknya.
Atau lebih besar perspektif hukumnya?
Saya kira dua-duanya.
Pemerintah dari aspek hukum ya sudah serius dengan undang-undang ITE.
Karena terlalu kasar ya kalau kita lihat di medsos itu.
Menghina orang, agama, tokoh, suku, dan lain-lain.
Keseriusan itu saya kira terasa sekali.
Bisa dianggap ini lawan politik sih ya.
Jadi harus dipukul sebagai lawan politik.
Lawan politiknya pemerintah.
Jadi Anda melihat bahwa ini sudah ada garis yang jelas bahwa pemerintah versus Rizik dan kawan-kawan.
Sangat jelas, sangat jelas.
Petanya seperti itu.
Ya, sangat jelas.
Dan itu menjadi agak complicated dengan adanya Pilgub DKI.
Nah, hal ini yang kemudian Mas Arswendo ini Anda melihatnya dari kacamata budaya.
Hal ini yang kemudian dikhawatirkan atau dituding oleh sebagian kelompok bahwa ini upaya pemerintah, penguasa untuk mengkriminalisasi ulama.
Dan akhirnya ini akan diserukan menjadi sebuah gerakan yang cukup besar juga.
Ini Anda melihatnya seperti apa?
Ya bahwa kemudian kasusnya politik ya karena peristiwa peristiwa ini.
Kasusnya kemudian dengan Pancasila yang dikait-kaitkan, saya kira sih itu bukan kasus sederhana.
Bukan kasus sederhana.
Ini serius benar.
Bahwa yang lebih rame nanti mungkin soal kasus balada cinta, itu soal lain lagi.
Ada juga kasus Bank Indonesia, Palu Arit misalnya kan.
Karena gini, ketika soal Pancasila ini.
Awam pun yang nggak ini loh, kok bisa begini ceritanya?
Itulah lalu kemudian apakah ini politik apa enggak?
Pasti ada warna politiknya, nggak bisa enggak.
Kasusnya kayak begini.
Tapi gini kalau Mas Ars, kalau kita melihat kasus-kasus yang ditimpakan kepada Rizik.
Kita tidak hanya bicara mengenai Pancasila yang dilakukan pada 2013 yang lalu.
Tapi kasus-kasus lain yang diadukan oleh masyarakat kepada Rizik ini seperti kita belum gajian 6 bulan, Mas Bas.
Kemudian digaji sekali gaji langsung dirapel gitu.
Jadi dalam waktu yang sangat pendek ada apa namanya gelombang pengaduan dari masyarakat.
Beberapa kelompok-kelompok yang mungkin Anda bisa bilang.
Ini ada kepentingan atau tidak.
Tapi ini semacam ada kayak rapelan kasus yang akan menimpa.
Melihatnya ini ada semacam.
Rizik juga aktif di mana mana dan situ, dan jangan lupa juga ini bukan sekedar kasusnya beliau saja.
Tapi kelompoknya yang ada seorang komedian yang tiba-tiba disurutkan dari pentas hanya karena misalnya mengkritisi atau mengkritik atau apa.
Nah, ini banyak.
Artinya saya hanya mau mengatakan yang terlibat.
Masalahnya luar biasa banyaknya.
Kalau istilahnya rapelan ya iya karena memang aktif sekali.
Bukan hanya Habib Rizieqnya aja yang aktif.
Ini karena masyarakat yang selama ini diam, takut atau tidak mau bersuara, kemudian baru ada momentum akhirnya beb beb beb beb gitu rapel, atau memang ada fenomena lain yang Anda baca?
Saya kira memang mungkin mereka sudah harus berbicara.
Kurang lebih mereka berpendapat bahwa nggak bisa lagi ini, diem sama juga nggak bisa apa-apa lagi ini.
Yang mereka kebersihan.
Kalau enggak, nggak bisa serentak.
Dan rame rame begini.
Dari beberapa mahasiswa, dari beberapa.
Dan kasusnya yang dimunculkan kan beragam benar ini.
Ada kasus baru, ada kasus lama.
Ada kasus baru, kasus lama.
Kasus lama nggak pernah di polisi juga nggak pernah merespon tadinya, misalnya yang kasus Bandung ini.
Tadinya nggak pernah, sudah sekian lama sudah dilaporkan juga nggak pernah ada reaksi.
Kemudian iyalah muncul yang lain lainnya juga.
Tuduhan kriminalisasi kan begitu menyeruak, Mas Bas.
Ketika kemudian Rizik Sihab ini mendapatkan banyak sekali persoalan hukum ya, laporan-laporan dari masyarakat.
Kemudian akhirnya dia pasti orang, semua orang yang terkena kasus hukum membela diri.
Dan kemudian menganggap bahwa ini bentuk kriminalisasi penguasa kepada ulama.
Anda melihatnya menghubung hubungkan masalah masalah hukum, kemudian kriminalisasi, kemudian keulamaan ini tiga hal yang sebenarnya sangat sensitif kalau kita gabung gabungkan gini Mas Bas.
Menurut pandangan Rizik dan para pendukungnya, memang beliau adalah ulama.
Ya, tapi di mata pemerintah ini menjadi lawan politik.
Itu kelihatan sekali ya secara simbolis ketika 411.
Waktu Presiden Jokowi tidak mau menyalami ya, dan Rizik tidak bisa ya mendekat kepada presiden.
Ada Pak Wiranto waktu itu kan.
Apa yang Anda baca tuh, Mas?
Jadi ini masalah politik.
Ini presiden berarti tarik garis jelas.
Kalau pakai bahasa Orde Baru, beliau ini, Rizik ini menjadi sumber instabilitas.
Sejak 411, 212 dan lain-lain, macam-macam akan dia lakukan kan, yang dianggap oleh pemerintah sebagai ancaman politik yang harus segera dinetralisasi.
Dalam negara demokrasi yang modern kan harusnya penguasa tidak boleh menggunakan instrumen hukum untuk menggebuk atau mengalahkan lawan politik gitu dong.
Justru dengan masalah-masalah hukum yang dialami oleh Rizik Sihab ini semuanya kan demokrasi.
Mencemarkan nama baik ya kena.
Ini mainnya kita nih lapangannya nih demokrasi.
Kalau saya masih melihatnya selama itu ada fakta dan datanya yang bisa dipersoalkan, ya nggak bisa dibilang kriminalisasi atau tidak kriminalisasi.
Karena masyarakat sipil kita semua memantau ini dengan sangat tegas ya.
Persidangan juga nggak bisa disepelekan. Ini bukan.
ini bukan baru baru lagi gitu
Faktor masyarakat yang ramai banget ini yang saya bilang tadi, bahkan misalnya di luar arus besar ini yang kecil-kecilan meskipun untuk yang bersangkutan gede.
Seperti saya bilang komedian tadi, dan itu bukan cuma satu dua kasus yang terimbas dengan itu.
Tapi Anda lihat bahwa memang jika negara begitu keras kepada Rizik misalnya yang dianggap sebagai salah satu ulama dan pemimpin umat lah misalnya ini.
Ini bisa.
ini bisa membuat
gesekan baru nggak Mas Ars?
Atau gelombang reaksi baru karena memang banyak juga gerakan-gerakan yang sudah mulai dieskalasi.
Ada gerakan membela ulama misalnya, nanti 11 Februari juga direncanakan ada aksi untuk membela hal hal seperti ini gitu.
Anda melihatnya seberapa sukses?
Enggak juga, karena enggak semuanya sih.
Semuanya ulamanya kan banyak.
Dan yang tokoh-tokoh juga banyak.
Nggak bisa di hanya ini aja atau hanya itu aja.
Saya kira enggak.
Menyudutkan ulama dalam pengertian itu.
Dengan kelompoknya, dengan pandangan itu tadi.
Tapi kalau seluruh ulama saya kira enggak.
Oke, Rizik dan kelompoknya kalau kita lihat selebaran yang sudah beredar Mas Bas dan juga pengumuman-pengumuman kemudian di banyak tempat bahwa ini akan ada gerakan baru lagi.
Ingin mengulang sebenarnya.
Gerakan 411 dan 212 kemudian akan diulang lagi pada beberapa hari jelang pemilu kada yang sangat eskalatif.
eskalatif ini gitu
Anda, menurut Anda momentum ini bisa kembali dipakai nggak untuk membuat eskalasi menjadi lebih hangat hangat?
Yang harus dicamkan, digarisbawahi memang tanggal 11 itu masih masa kampanye ya.
Jangan sampai menjadi ajang kampanye untuk membuat gerakan membela ulama, membela Islam.
Saya kira bebas ya.
Polisi nggak pernah mencegah.
Tapi yang penting jangan sampai menjadi ajang kampanye untuk membela seseorang calon cagup sekaligus menyudutkan cagup yang lain.
Itu yang nggak bisa.
Atau menjadi anarkis ya.
Atau menjadi anarkis.
Anda lihat publik sudah sangat dewasa belum sih Mas Ars menghadapi, melihat-lihat apakah ini politisasi atau bukan, apakah saya dimanfaatkan atau bukan, atau memang ini genuinitas dari gerakan umat gitu misalnya.
Anda bisa melihat bahwa masyarakat Indonesia banyak belajar nggak sih dalam hal ini?
Sangat banyak belajar.
Cuman kan ini masa.
Ini kan dari dulu teorinya kan dia tidak akan pernah bisa diramalkan, tidak pernah bisa bahkan dikuasai pun enggak.
Istilahnya yang populer bagaikan jaran kepang itu.
Begitu dia kerasukan transnya masuk, selesai.
Satu bikin onar aja memulai semuanya bisa.
Nah, inilah yang kemudian pastilah pihak keamanan, pihak ini sudah jauh-jauh hari, apalagi sudah tahu rencananya, ya ditambah peristiwa-peristiwa yang berkembang ini sangat cepat sekali kan, Bud.
Hari ini kita dengar berita ini, besok aja katanya sudah ada rilis.
Jadi apa yang terjadi cinta ini, balada cinta ini akan dimunculkan transkripnya.
Belum tentu benar, belum tentu enggak juga, tapi semuanya udah informasi semacam ini.
Nah, ini sekarang yang menjadi saya merasakan bahwa media sosial ini sangat bertentangan dengan media pribadi.
Bahkan kasus-kasus ini muncul karena kalau itu terjadi.
Antar mereka aja nggak ada masalah.
Tapi ketika ini menjadi milik publik atau dipublikasikan di ini semuanya merasa loh ini nggak benar, ini nggak benar dan lain sebagainya.
Oke, kalau menurut Anda Mas Bas, kemudian momen-momen seperti ini bisa dimanfaatkan nggak oleh orang-orang tertentu gitu untuk jadi momen politik misalnya?
Ini momen-momen yang kemudian sangat sensitif sebagai kita sebagai masyarakat ya.
Pluralitas, kemudian masalah penyinggungan ulama.
Ini bisa dimanfaatkan untuk kapitalisasi politik ya?
Sudah lewat. Itu terjadi.
411. Dan momentum.
Jadi kerusuhan kan, lalu ada lagi usaha penyerbuan di Jelambar.
Lalu ada penumpukan massa di depan gedung DPR MPR.
Seolah ingin mengulang.
Ya kan? Tahun 98.
Iya, mau mengulang itu.
Jargon-jargonnya seperti itu tuh.
Itu ternyata gagal.
Gagal antara lain karena kesadaran masyarakat.
Yang nggak mau lagi diseret ke konflik politik dalam skala yang besar.
Yang kedua, ketegasan polisi.
Polisi berhasil bertindak tegas ketika kerusuhan kecil terjadi di Monas.
Kita kan sama-sama meliput ya, Bud ya.
Waktu itu kita melihat sendiri.
Kita sudah ngeri.
Tapi polisi tanpa peluru.
Tajam maupun karet.
Gas air mata dan apa namanya?
Tameng dan pukulan itu ya.
Dan yang di Jelambar juga cepat ditindak.
Begitu juga yang di depan gedung MPR.
Terutama gedung MPR.
Ya, dibujuk supaya bubar.
Jam 2, jam 3 lah kira-kira ya.
Kita khawatir ini eskalasi akan semakin panas sih.
Karena memang politik belum juga surut.
Saling serangnya gitu.
Tapi Anda melihat, Mas Bas.
Dalam beberapa waktu ke depan.
Kita bicara mengenai peran media.
Media sendiri dalam hal ini ikut sumbangsi nggak sih, Mas Bas?
Tumpah ruah.
Media sosial tumpah ruah dengan segala kepusingan.
Wacana ini terbelah nih.
Itu sudah jelas.
Dari awal juga sudah jelas.
Tergantung apa Mas Ari?
Kalau mau bahasanya bagus.
Kalau bahasanya nggak bagus ya tergantung bayarannya.
Karena kemampuan untuk netral dan lain.
Publik Indonesia kan jauh lebih cerdas dibanding puluhan tahun lalu.
Yang bisa memilah mana media yang combrengan.
Mana media yang baik.
Sehingga akuntabilitas itu dan transparansi masyarakat bisa menilai sendiri.
Tapi yang kemudian menjadi keresahan adalah ketika dalam persidangan.
Di mana sidang itu kan leg spesialis ya.
Percakapannya juga khusus.
Tapi kemudian ketika dibawa ke dibocor ke luar.
Kemudian dibawa ke ranah publik.
Ini yang menjadi polemik.
Nah, polemiknya apa?
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Buat gaduh minggu ini ada juga apa kegaduhan-kegaduhan lain yang timbul sebenarnya tidak perlu gaduh harusnya karena memang persidangan itu harusnya lex specialis.
Kemudian masalah sidang justru lebih membuat polemik lagi, tidak hanya di tataran elit tapi juga di tataran masyarakat. Sidang yang kemudian kemarin menghadirkan Kiai Ma'ruf Amin sebagai saksinya.
Kemudian banyak orang menganggap bahwa Ahok dan tim kuasa hukumnya berusaha untuk menyudutkan Kiai Maruf Amin.
Untuk mengakui hal-hal yang sebenarnya nggak tahu apakah benar atau tidak.
Tapi apakah ini secara etik gitu?
Anda melihatnya seperti apa, Mas Bas?
Saya kira kalau persidangan itu.
Sudah sangat jelas ya.
Penyebutan misalkan ya.
Kedengarannya nggak sopan.
Tapi itulah yang diucapkan oleh baik.
Jaksa penuntut maupun tim pembela.
Ini kan ketersinggungan.
Seolah-olah Ma'ruf Amin diperlakukan tidak sopan.
Oleh Ahok dan tim pembelanya.
Itu saya kira sudah.
Dari awal sudah jelas tidak.
Ada upaya untuk merendahkan, melecehkan ketua MUI.
Nggak ada lah.
Jadi jangan dipolitisir.
Tapi politisasinya Anda lihat luar biasa.
Tapi sebelum kita bicara politisasi.
Mas Bas dan Mas Ars.
Kita saksikan dulu komentar dari pakar hukum pidana Asep Iwan Iryawan.
Terkait dengan persidangan Ahok terakhir kemarin.
Jadi ketika saksi memberikan keterangan.
Hak saksi, hak penuntut umum, hak penasihat hukum untuk menanya.
Karena yang dinilai.
Saksi ini untuk apa?
Dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Untuk membuktikan dakwanya terhadap terdakwa.
Itu Pak Ahok.
Nah, ketika saksi memberikan keterangan.
Pertanyaan itu selalu sekali lagi dari penasihat hukum.
Maupun penuntut umum.
Maupun terdakwa sendiri.
Nah, kalau ada pertanyaan-pertanyaan yang tidak sejalan dengan dakwaan.
Pasti hakim ketua akan menghentikan.
Jadi tidak akan mungkin ada kata menyudutkan.
Karena sekali lagi yang digali dari saksi itu.
Apa yang dia lihat, dia dengar, alami.
Kalau menyudutkan pasti oleh hakim.
Ketua pengadilan, ketua majelis.
Bisa menghentikan pertanyaan jpu.
Maupun penasihat hukum.
Yang tidak sejalan dengan dakwaan.
Jadi kalau misalkan dalam arti sekarang menyudutkan.
Itu pasti dihentikan.
Budi seorang hakim yang pengalaman.
Penasihat hukum juga.
walaupun pengalaman di saat ini berkepentingan
Penuntut umum juga.
Jadi kalau dalam persidangan itu ada menyudutkan ulama.
Pasti akan dihentikan oleh majelis.
Mungkin secara hukum selesai masalah.
Tapi ongkos sosialnya besar sekali.
Ada yang memanfaatkan.
Memanipulasi fakta fakta persidangan.
Seolah olah ada penghinaan terhadap ulama.
Pelecehan terhadap Maruf Amin.
Anda lihat ada manipulasi seperti apa, Mas?
Kita sudah mendengar sendiri kan.
Bahwa konon di situ.
Ancaman mau memolisikan atau melaporkan.
Ketua MUI oleh Ahok.
Nggak benar kan?
Jadi saya kira nggak ada lah unsur.
Ahok dan tim pembela itu.
Dapat dianggap sebagai.
Kalau kita lihat persidangan.
Tadi bukan kita nih ahli hukum.
Kita nggak ada ahli hukum di sini kan.
Makanya kita dengerin.
Asep Iwan Iryawan.
Tapi kalau kita tadi.
Sudah solve sebenarnya.
Tapi ongkos sosialnya ini besar sekali.
Dari pesta-pesta persidangan.
Itu cuci piringnya nggak selesai-selesai Mas Ars.
Mungkin dari sinilah kita mesti belajar.
Ya inilah ada.
Atau itunya benar.
Bahwa harus bertanya begini.
Hakimnya menjadi wasit.
Hal-hal yang bisa membangkitkan.
Itu mungkin harus sama sama waspada.
Sama-sama hati-hati dikurangin.
Saya lebih bersikap bahwa.
Iya, ini nanti bisa ke arah ini.
Kalau tidak ada pertanyaan semacam itu.
Gayanya bertanya apa juga masih.
Akan dipolitisir itu aja.
Dari sini sebetulnya.
Tadi ongkos sosial tadi.
Kepekaan ini yang sekarang.
ini berarti mahal
kepekaan apa nih mas
Karena tiba-tiba kita dapat beritanya.
Yang satu seperti ini, yang lainnya begini.
Sudah bertentangan sama sekali.
Di mana itu?
Siapa yang memicu?
Dan itu terbukti.
Sebelum bicara siapa yang memicu.
Dipolitisasi oleh presiden.
Dia bicara tentang.
Seolah-olah ya, terakhir tweetnya.
Seolah-olah Ma'ruf Amin itu.
Jadi korban lah.
Kita bicara mengenai Presiden SBY dan.
Kita bicara mengenai kasus ini dulu.
Kita bicara mengenai sosiologis masyarakat.
Mas Arswendo, Anda kan hidup di
Masyarakat udah paling senior.
Daripada kita. Kemudian juga.
Di apa namanya sosial media juga paling senior.
Di antara kita ini kan sosial media kan.
Jadi kayak representatif suara.
Publik gitu, Mas Ars. Kenapa sih kita
Begitu mudah sekali sensitif.
Begitu mudah sekali dengan.
Penggalan-penggalan berita yang sangat pendek.
Tanpa ada verifikasi lebih lanjut.
Kita bisa terbawa emosi dan.
Sampai luar biasa loh perpecahannya itu.
Di lapangan. Akan begitu kalau itu.
Diramein terus menerus karena sumbernya.
Tidak satu. Saya.
Ngomong ini, kemudian.
Si tokoh yang lainnya.
Memperdalam itu, memperberat.
Oh iya, saya nggak setuju itu.
Ahok begini dan lain sebagainya. Satunya.
Oh enggak, itu tadi garis.
Hukumnya begini nggak apa-apa. Makin.
Ini sudah sampai pada istilah.
Apa anti Ahok titik.
Nah, dari sini Iya. Hanya semudah itu?
Simpelnya begitu. Bahwa.
Tahu Ahok hebat.
Anti korupsi, anti anu, tapi saya
Nggak milih, bisa aja. Sebaliknya.
Juga begitu, saya tahu.
Baik, tapi saya milih dia. Misalnya.
Udah sampai di situ. Nah.
Peristiwa apa pun juga menjadi pembenaran.
Saya pro Ahok atau anti Ahok, udah.
Jadi eskalasi massa akan.
Terbelah seperti itu memang.
Keyakinan saya sekarang ya.
Apa pun juga satu beralasan ini.
Memakai alasan alasan apa ya.
Yang menjadi dramatis.
Seperti Budi bilang tadi adalah.
Yang ke arah itu dan lain sebagainya.
Segmen tadi iya, karena ini tiba-tiba.
Seperti juga yang.
Demo besar kemarin itu juga kan dipicunya.
Antara lain pasti.
Lebaran kuda itu, istilah itu.
Oke, kita akan bicara mengenai bukan Lebaran Kuda.
Tapi Lebaran kita ini.
Mas Bas, apa namanya, kalau kita bicara
Mengenai Ahok ini banyak yang menyayangkan.
Sebenarnya? Meskipun ya ini kan.
Ini fokusnya di sidang.
Norma sidang ya nggak apa-apa lah.
Kita saling keras-kerasan mau.
Anda presiden, mau Anda wakil presiden.
Tapi kan kita setara di mata hukum.
Tapi kan dalam politik dan sosial.
Nggak bisa, nggak bisa begitu. Tidak seperti.
Hitam putih seperti itu, Mas Bas.
Anda melihatnya Ahok ini.
Nggak belajar dari pengalaman atau gimana sih sebenarnya?
Banyak orang memang Secara politik ya.
Secara politik dia memang mulutnya nggak bisa.
Dikontrol dan itu.
Salah obatnya masih salah obat gitu.
Kelemahan itu sudah.
Diketahui oleh lawan maupun kawan.
Memang seperti tadi singgung.
Mas Wendo kan memang.
Membelah ya, pro atau.
Itu sudah terjadi lama ya.
Dan saya kira selama 7 bulan terakhir.
Makin meruncing.
Bukan hanya pro dan kontra.
Asal bukan Ahok.
Ya, asal yang menang.
Dan 3, nomor 2 jangan.
Jadi memang sudah.
Ini masalahnya masalah etnisitas.
Sara atau lebih ke politik praktis yang pragmatis?
Kalau mau lebih dalam ya.
Ini kan sebetulnya.
Tahun 2012. Waktu.
Jokowi menjadi gubernur DKI.
Terpilih, ya kan?
Kan sudah ada tuh SARA kan.
Apa tuh kasusnya waktu itu, Mas?
Banyak Mungkin bisa diingatkan kembali ke kita. Ya.
Dan lain-lain banyak waktu itu.
Dan eskalasinya berlanjut di Pilpres 2014.
Jadi, nah, satu hal yang.
Menjadi lain perlakuannya.
Semakin kita tuh masih punya kok.
Rasa nggak suka.
Kepada non bri, akui sajalah.
Masih ada di benak kita.
Di hati kita ya. Nah, ini makin menjadi-jadi.
Kebetulan memang Ahok.
Ditambah dengan orang-orang yang nggak suka.
Dengan Ahok karena bekerja.
Karena bekerja dan karena politik ya.
Bukan karena masalah-masalah.
Apa namanya, di bawah alam sadarnya.
Ko Wendo sendiri lihatnya seperti apa?
Sama, saya justru.
Pandangan yang ini yang.
Ada gini loh, tadi ya.
Dari sidang tadi benar.
Apa ya, etika sosial yang.
Bisa dimanfaatin untuk.
Anda menyayangkan nggak apa yang terjadi?
Kemarin itu. Harusnya nggak perlulah.
Tapi akhirnya aku kejadian lagi yang bikin.
Politik udah adem nih, udah lumayan adem kan.
udah tiga puluh enam derajat naik lagi ke tiga puluh sembilan
Kalau misalnya Ahok tidak menuding-nuding.
Gitu misalnya aja.
Apa bisa rame gini atau ada faktor lain yang
Menjadikan itu tetap nanti bisa dibikin rame.
Nah, ini yang kemudian.
Pertanyaan-pertanyaan ini. Tapi kalau
Bolak balik kepingin jadi orang optimistis saja.
Betul-betul nanti ada.
Keseimbangan baru yang dalam waktu cepat.
Bisa teratasi. Ini yang.
Kalau ini terjadi.
Aduh, kita bahagia benar.
Seberapa yakin Anda bisa ada equilibrium baru?
Ini kan kayaknya hitam putih.
Dunia ini betul-betul terjadi.
Di Pilkada DKI Jakarta gitu.
Agak susah. Bukan, karena.
Kalau ini kemudian.
Saya masih kembali ke data dan.
Fakta tadi. Ketika itu kemudian.
nanti taruh lah tanggal lima belas itu pemerintah
Pemilihan itu memberi jawaban yang sebenarnya.
Selesai. Tidak berarti selesai.
Semuanya nggak pasti masih ada.
Upaya-upaya keras, tapi paling tidak.
Satu langkah nih ada.
Data, fakta, bukti yang
Mas Bas, Anda sudah jadi jurnalis politik.
Wartawan olahraga juga puluhan tahun.
Melihat banyak peristiwa-peristiwa politisasi.
Seperti ini. Tujuan.
Politisasi ini sebenarnya yang paling.
Goalsnya itu apa dan.
Seberapa sukses sih politisasi-politisasi?
Sara atau politisasi politisasi.
Sensitivitas menghina ulama.
Menghina apa gitu, itu bisa.
Dikapitalisasi secara politik.
Dalam pengalaman perjalanan politik.
Sambung Mas Wendo tadi.
Equilibrium baru karena apa?
Kalau kita lihat partai-partai.
Pendukung nomor dua ya.
Memang bahasanya itu.
Ini pertaruhan demi bangsa.
Kebinekaan. Jadi ini.
Harus jadi, harus menang.
Harus menang karena.
Memang supaya kita lebih.
Tolerir, lebih toleran.
Sorry, kepada yang.
Dan lain-lain ya. Kita harus menang.
Untuk menunjukkan bahwa.
Kita memilih orang.
Atau gubernur yang benar, yang kerja.
Jadi di situ menumpuk.
Ya, semua feature dari.
Tujuan politik partai-partai.
Ini dan saya kira itu bagus.
Bukan mengecilkan nomor satu dan nomor tiga.
Mereka juga punya tujuan.
Tentunya ya. Tapi ya mungkin.
Masih baru ya, jam terbang.
Jadi agak beda ya.
Dan petahana kan selalu diunggulkan.
Jangan lupa itu juga.
Tapi masyarakat Indonesia sudah selesai sebelum sih, Mas Ars?
Dengan urusan-urusan yang harusnya kita.
Udah tinggalkan puluhan tahun lalu.
Nah ya itu harusnya 4-11, 2-12.
Itu nggak ada lagi.
Harusnya tadi Budi nanya.
Pengalaman saya, match forming.
Itu waktu zaman Soeharto.
Aja udah nggak ada kok.
Udah nggak ada, itu terjadi pada zaman.
Orde Lama mengerahkan massa.
Ke jalan untuk unjuk kekuatan.
Kok sekarang kita balik?
Situ lagi.
Jadi belum selesai nih Mas Ars.
kalau hal hal yang poka gitu belum
Yang harusnya kita selesaikan dengan Pancasila kemudian dideklarasikan.
tetapkan jadi dasar mereka
Kemudian lebih dewasa, kemudian kita lebih bisa.
Mengelolanya dan tidak.
Iya, proses karena itu.
Sama sekali soal SARA, soal.
Wah, semuanya sama dalam arti enggak.
Pasti harus ada persetujuan persetujuan.
Ide, persetujuan gagasan.
Dan niatan sama sama itu.
Baru. Tapi kalau Anda melihat orang-orang yang
Tersinggung, marah karena Kiai Maruf.
Di seperti itu kan atau disudutkan.
Oleh Ahok dan timnya itu.
Lebih banyak yang tersinggung betul atau
Tersinggung-tersinggungan menurut Anda?
Enggak, tersinggung betul.
Kalau ini loh kasusnya itu. Politik ya.
Enggak, bukan sekedar politik.
Bahwa ini kemudian didramatisir seolah olah.
Menghina begitu semua ulama dan lain sebagainya.
Media sosial itu orang orang tertentu.
Iya, tapi kalau bukannya saya.
Membenarkan, tapi kalau itu tersinggung.
Saya bisa mengerti.
Tapi ada drama baru juga yang.
Menghiasi layar kaca.
Pemberitaan publik selama satu minggu terakhir ini.
Belum habis-habis beritanya sampai sekarang.
Yaitu ketika Presiden ke-6 SBY.
Memberikan pernyataan yang.
Sangat keras terhadap.
Banyak hal. Banyak hal itu dari mulai.
Apa namanya, terkait dengan.
Penyadapan ilegal misalnya.
Awalnya ada empat hal yang saya catat.
Yang pertama, Pak SBY merasa selama ini.
Banyak dituduh hal-hal yang tidak.
Benar gitu ya. Kemudian yang kedua.
Ada orang-orang yang berusaha menghalangi.
Dia bertemu dengan Presiden Jokowi.
Terus kemudian juga ada juga.
Masalah penyadapan, dan yang terakhir yang ini.
Yang menjadi harus kita soroti juga.
Mengatakan bahwa ini loh Pak Jokowi.
Ada skandal Nixon beberapa waktu lalu.
Apa yang kemudian ingin ditunjukkan oleh?
Pak SBY dengan pernyataan yang menurut saya.
Dan menurut banyak orang, banyak publik.
Itu cukup keras dan cukup mengguncangkan.
Dinamika politik kita minggu ini.
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Topik berikutnya yang menjadi apa namanya.
Perhatian publik selama seminggu terakhir.
Pernyataan pers Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Yang banyak sekali mengungkapkan.
Fakta fakta baru yang.
Ada yang kaget.
Ada yang sudah tahu.
Ada juga yang tidak kaget sama sekali. Nah.
Saya akan tanya Mas Bas dulu nih, apa yang kemudian
Mendorong ini kan kalau tadi kita bahas.
Ada pernyataan-pernyataan yang cukup keras.
Yang pertama, dia ingin mengklarifikasi.
Banyak yang dituduhkan.
Kepada Pak SBY selama ini terkait.
Makar misalnya kasus apa.
Aksi 411, kemudian juga.
Masalah yang lain tentang penyadapan.
Tentang ada orang menghalang-halangi sampai kemudian.
Watergate. Kami juga berusaha.
Menghubungi salah satu fungsionaris.
Partai Demokrat, tapi hingga saat ini kami belum.
Bisa mendapatkan respon.
Dari bagian dari Partai Demokrat.
Untuk bisa berbincang bersama kami.
Paling tidak lewat telepon, tapi saya akan tanya Mas Bas dulu.
Apa yang mendorong sebenarnya Pak SBY?
Untuk bisa memberikan pernyataan.
Yang cukup keras.
Dan cukup apa ya, mengagetkan.
Secara umum mungkin.
Ingin tetap berada di.
Saat ini putranya.
Menjadi salah satu calon gubernur.
Jadi keuntungan untuk
Tampil itu banyak daripada.
Sama sekali tidak tampil.
Dan kita tahu sendiri memang.
Pilgub DKI itu kan.
Blueprintnya, cetak birunya.
Kan memang untuk.
Terus terpilih menjadi presiden.
Jadi ini taruhannya besar sekali.
Dan ini kan melibatkan orang-orang besar.
Bukan hanya SBY.
Tapi juga Pak Prabowo, Ibu Megawati.
Masalahnya adalah kemunculan.
SBY ini agak kontroversial.
Mengundang pro dan kontra.
Pertama waktu ngomong tentang.
Itu menjadi olok-olok di media sosial.
Lalu kemarin juga.
Kurang lebih sama lah.
Sampai ada istilah.
Yang kemarin itu.
Kok dia itu nggak memberikan.
Teladan sebagai seorang bekas presiden.
Seperti Habibie.
Misalnya.
Banyak yang membanding.
Membanding-bandingkan seperti itu.
Tapi kenapa kemudian apa yang
Apa latar belakang politik yang membuat
Pak SBY, Presiden SBY.
Dalam pernyataannya kemarin itu.
Begitu geram gitu.
Susah menebak karena selama ini kita memang.
Nggak pernah bisa mengetahui.
Apa yang ada di benak presiden.
Artinya selama beliau menjadi presiden pun.
Berapa kali juga.
Mengeluh yang kita nggak tahu ya.
Seperti misalnya waktu ditembak oleh.
Diancam teroris ya, itu kan juga.
Menduga-duga itu nggak.
Jadi saya serahkan kepada publik.
Dan publik kelihatannya sudah mulai.
Kenapa sih ini presiden ini?
Ngeluh melulu gitu loh.
Mas Arswendo buat film.
Banyak sekali ya kan.
Jadi sutradara film, sutradara teater.
Pasti tahu sekali ini dramaturgi.
Seperti apa yang ingin ditampilkan oleh Pak SBY.
Ini kita tidak hanya bicara.
Mengenai pesan politik. Ya kan?
Ataupun high context, tapi kita bicara mengenai.
Dramaturgi politik yang lebih besar lagi.
Ya kalau dramaturginya dia.
Dari dulu kan lonely in the crowd gitu.
Pangeran yang kesepian di tengah.
Satu-satunya adalah dia pengen.
Berbuat sesuatu untuk menarik perhatian ini.
Karena dia selalu.
Serve the bestnya untuk dia lah.
Dimanjakan di partai.
Dimanjakan partai yang dia bikin sendiri.
Artinya semuanya tertuju kepada dia.
Dan itu nggak apa-apa juga, baik.
Tapi ketika kalau tadi dibilang.
Yang ketika dia mencoba.
Mengkomunikasikan sekarang ini.
Jadi nggak enak, padahal mantan itu bagus banget.
Pengertian di hati saya, tapi ini jadi.
Alhamdulillah mantan-mantan saya.
Ngakunya udah lupa.
Tapi karena dia kemudian bicara di media sosial.
Artinya semua orang.
Kemudian terlibat untuk mengomentari.
Contoh yang terakhir dengan.
Tweetnya dengan Haji Ma'ruf ini.
Kita tampilkan tweetnya Pak SBY yang terakhir.
Ini ada di layar kaca Anda.
Dan tegar jika kita dimata-matai.
Sasarannya bukan Bapak. Kita percaya Allah.
Tanda kutip SBY.
Inilah coba bayangkan.
Saya tidak tahu apakah ulama kita.
Ulama besar kita.
Komunikasinya aja nggak pas ini.
Harusnya kan ketika dia nulisnya di sini.
Dikomentari semuanya, kenapa manggilnya bapak?
Kenapa nggak Kiai Haji?
Misalnya, dan semuanya akan terlibat.
Untuk ngomongin hal hal semacam ini.
Ini hal yang sederhana.
Jadi ruwet.
Ruwet itu dalam pengertiannya.
Semua memberi komentar.
Gini, media sosial itu tidak pernah bisa menjadi media pribadi.
Bukan untuk japri jaringan pribadi aja.
Udahlah, saya sama kamu mau ngomong apa aja.
Sasarannya apa sih, Mas Bas?
Ya sasarannya lonely in the crowd menarik perhatian karena dia.
Masa cuma itu aja?
Supaya dia ide-idenya bisa, loh, ide saya.
Bagus, apalagi kemudian.
Nyinggung-nyinggung Watergate segala macam.
Lah kan, jadi loh penyadapan apa ini kan?
Orang bertanya-tanya, mungkin benar, tapi.
Lah, kok aneh jadinya kan begitu. Untuk.
Untuk khusus kasus.
Yang kemudian Pak Presiden.
SBY mengatakan bahwa ada orang orang.
Yang mencoba menghalangi dia bertemu.
Dengan Pak Jokowi meskipun Pak Jokowi mau.
Anda melihatnya gimana?
Mas Bas? Sebaiknya jangan diucapkan.
Ada pertanyaan siapa? Dan itu yang.
Kalau dia mau.
Beliau mau ngomong ya udah ngomong aja.
Apa Budi Sambasi.
Itu kan kata Anda.
Jadi memang ini semacam apa ya?
Malah nggak ini.
Mungkin mau mencampurkan biar rame dulu.
Mungkin ketika presiden ke-6 SBY.
Mencoba bertemu dengan Pak Jokowi.
Tapi kok Pak Jokowinya nggak mau.
Ada yang orang dihalang-halangi.
jadi semacam saya dituduh banyak hal gitu
Victimnya adalah.
Melihat bekas-bekas presiden.
Dengan presiden yang sekarang itu.
Manusiawi lah ya.
Itu bisa mengundang simpati.
Dari masyarakat bisa. Tapi kalau
Membuang isu atau gosip.
Ada yang menghalangi, ada.
Penyadapan seperti Watergate.
Tapi menurut Anda apakah memang Pak SBY
Di sini memang betul-betul genuine gitu.
Apa ya, untuk bisa.
Betul-betul ini keresahan saya selama ini.
Atau memang dia punya tujuan politik lain misalnya?
Karena mungkin Pak Jokowi dalam hal ini.
Secara politik agak berseberangan.
Mungkin kalau kita bisa simpulkan.
Meskipun itu belum tentu benar, tapi.
Secara politik berseberangan dengan Pak SBY.
Apakah memang ini cara Pak SBY?
Untuk bisa menggoda.
Agak jauh juga karena Jokowi.
Banyak kalangan mendukung nomor dua.
Tapi dalam tindakan.
Perilaku sehari-hari nggak kelihatan tuh.
Dukung nomor dua. Jadi.
Beda dengan Pak SBY.
Karena memang nomor satu itu.
Putranya sendiri ya. Jadi.
Membuat semacam apa ya, gap.
Jadi nggak bisa.
Nggak bisa mendekati.
Istilahnya ya. Ini bukan.
Pertarungan Pak Jokowi.
Pak Jokowi tetap harus bersikap.
Netral. Kenapa yang disasar Pak Jokowi?
Maksudnya dalam pidato-pidatonya bahkan dia tidak.
Pak SBY tidak menyasar Pak Ahok.
Tapi menyasar Pak Jokowi.
Banyak sekali gitu. Ya kan ada.
Komentar dari banyak pakar ya.
Sasaran utama itu.
Ya Jokowi. Dan kelasnya sama, Levelnya. Antaranya.
Sama Jokowi iyalah. Tapi Anda percaya
Memang susah nggak sih Presiden SBY itu bisa
Harus ketemu, susah sekali ingin.
Bertemu dengan Presiden Jokowi ini kayak.
Karena memang kesulitan komunikasi?
Atau ada yang menghalang halangi dalam perspektif
Anda nih, pengalaman Anda juga, Mas Bas.
Kalau menurut Pak Jokowi.
Sendiri nggak susah.
Menurut Pak Jokowi. Kan.
Terbuka untuk siapa? Udah kirim surat.
Belum lah. Inilah sebetulnya.
Akan banyak penafsirannya.
Boleh ketemu saya.
Prosedurnya kirim surat dulu.
Kemudian ini mungkin masih.
Sibuk setelah pilkada.
Nah nanti setelah pilkada petanya.
Pasti udah berbeda banget.
Apakah masih ada pertemuan atau enggak, udah enggak.
Dan itu jangan lupa.
Yang terjadi kayak
Begini ini tiba-tiba.
Di media sosial itu ada polling, perlu nggak?
Bertemu, bukan cuma media sosial.
Koran-koran mainstream pun.
Berita ini gitu loh. Jadi.
Semuanya itu terbuka semua.
Dan publik bisa menilai.
Publik bisa bicara di situ ya. Itu suara saya apa bukan?
Kurang lebihnya kan begitu. Tapi ini punya.
Dampak secara kalau kita bicara.
Mengenai politik yang elit gitu sama.
Politik yang grassroots, Anda lihat ada.
Dampak yang ingin ditimbulkan atau sudah
Ditimbulkan nggak dengan ini kalau
Mau dibilang nggak ada perseteruan.
Ya ada kayaknya, tapi kalau dibilang.
Ada perseteruan ya nggak ada juga gitu. Gimana?
Ya nggak ada. Nggak ada. Nggak ada.
Masalah kecil ya. Mungkin.
Buat Pak SBY prinsip ingin.
Bertemu dengan presiden yang sekarang.
Protokoler aja. Sebaiknya.
Memang bertemu setelah.
Pilkada. Tapi Anda menilai.
Bahwa sebaiknya segera bertemu.
Oh iya dong, bertemulah.
Itu pasti, dan saya kira jangan lihat.
Dari sisi Pak SBY ya.
Pak Jokowi juga menjadi susah.
Kalau diperlakukan seperti ini.
Seolah-olah dia nggak mau menerima.
Enggak juga, pasti.
Dia akan menemui Pak SBY.
Kalau ada kemudian.
Kalau salah satu yang kemudian dikomentari oleh.
Pak SBY ketika.
Mengatakan atau membahas mengenai.
Penyadapan ilegal yang.
Dituduhkan atau disangkakan.
Kepada dianya apa namanya.
Mengenai Watergate. Watergate ini oke.
Kita sudah tergabung dengan.
Salah satu fungsionaris Partai Demokrat ada.
Bang Didi Irawadi Syamsuddin.
Yang akan saya ingin banyak tanya.
Sebenarnya ke Bang Didi. Halo, selamat malam.
Bang Didi. Selamat malam. Ya.
Ada Mas Budiarto Sambasi di sini.
Jurnalis senior dan Mas Arswendo Atmowiloto.
Mas Budi dan Mas Aswendo.
Ya, saya dengar ya. Ya, Mas Didi.
Irawadi. Aku di telepon.
Dadakan lagi pas acara.
Tapi nggak apa-apa deh. Oh siap, terima kasih atas. Sekali di sini.
Terima kasih meluangkan waktunya.
Mas Didi. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ya.
Saya mau tanya, ini kan Pak SBY kemudian.
Pernyataan Pak SBY yang kita anggap.
Lumayan keras minggu ini itu kan.
Apa namanya, banyak sekali menjadi polemik publik.
Gitu atau dibahas oleh publik Mas Didi.
Ini yang ingin saya bahas di sini.
Pak SBY mengatakan bahwa beliau.
Ingin sekali bertemu Pak Jokowi.
Tapi ada yang menghalang-halangi. Siapa?
Yang menghalang-halangi Jadi begini ya, saya mulai dari
Kejadian terakhir deh. Iya.
Jadi jangan dibolak-balik.
Seolah-olah Pak SBY yang keras.
Kalau lihat fitnah-fitnah.
Yang datang ke Pak SBY, bahkan yang
Terakhir ini sangat keji sekali ya.
Dilakukan pihak Ahok dan.
Yang luar biasa.
Yang disebutkan jamnya, harinya.
Waktunya dan sebagainya.
Indikasi kuat bahwa itu.
Penyadapan ya, walaupun.
Besoknya dibantah oleh mereka.
Dibantah bahwa itu berdasarkan.
Berita online katanya jam sekian. Ternyata kita.
Begitu yang dibilang liburan 6. Jadi.
Hemat saya begini, ini udah keterlaluan ya.
Sangat keterlaluan ya.
Pak SB itu mempengaruhi.
Mengeluarkan fatwa ulama tentang.
Fitnah yang keterlaluan ya.
Dan celakanya besoknya.
Mereka membantah semua.
Tidak demikian. Padahal ini.
Udah jadi viral di mana-mana. Jadi.
Menurut saya begini ya, menurut saya.
Kita ini berpolitik yang.
Terukur dan sehat lah. Jangan.
Arena persidangan itu.
Politik. Udah begitu.
Berdasarkan data-data yang sangat sumir.
Data-data yang nggak benar.
Menuduh, menuding ya.
Menuding berdasarkan data-data.
Yang sangat tidak bertanggung jawab gitu ya.
Dan ini saya ingatkan aja.
Ini arah karena ini.
Tidak benar, ini bisa.
Jadi pelanggaran berat pencemaran.
Pencemaran nama baik ya di samping.
Adanya apa namanya itu.
Mas Didi, tapi sebelum ini pun.
Berkali-kali fitnah itu misalnya.
Kejadian 2 November.
Ya. Pidato itu seolah-olah menggerakkan.
Yang kemudian harus diklarifikasi oleh.
Pak SBY dalam preskon kemarin ya Mas?
Juga. Dibilang itu Pak SBY semua yang rekayasa.
Ini kan cara cara politik.
Macam apa begini gitu loh. Apa?
Dari preskon kemarin Pak SBY itu.
Apakah Pak SBY ingin menunjukkan bahwa sebenarnya
Di luar kasus penyadapan.
Atau persidangan Pak Ahok kemarin.
Pak SBY sebenarnya agak kecewa.
Dengan Pak Jokowi, dengan mungkin.
Saja Pak Jokowi membiarkan proses.
Ini atau mungkin tidak mau bertemu dengan dirinya. Kalau soal yang Pak Jokowi begini ya. Kita bicara.
kalau soal yang pak jokowi begini ya
Harusnya melihat begini ya.
Selama ini ya.
Ini kan sebenarnya kami ya.
Generasi muda juga di Demokrat dan PDIP.
Dan teman-teman yang.
Istana itu sebenarnya nggak ada masalah ya.
Kita coba bangun komunikasi.
Apalagi kita sama-sama partai nasionalis.
Ya, partai tengah.
Partai nasionalis tentu coba membangun komunikasi.
Ada pihak-pihak yang
Kita nggak usah sebut namanya di sini.
Kalau kita sebut nanti ada yang.
Tapi Anda tahu ya Bang Didi ya, nama-namanya siapa ya?
Begini ya, begini, begini. Saya ingin mengatakan begini. Ya.
Berpengaruh di negeri ini sebagai presiden.
Sebagai kepala negara, sebagai
Pemimpin tertinggi yang punya.
Potensi dan peluang bisa.
Menjaga persatuan dan
Kesatuan bangsa ini gitu ya.
Dengan pengaruhnya Pak Jokowi.
Manakala membuka komunikasi.
Hal-hal yang baik itu akan.
Terciptakan. Karena belakangan ini.
Saya pikir nggak ada yang berani menyangkal.
Bahwa namanya keberagaman.
Negatif yang mengancam.
Keberadaan demokrasi di negeri ini.
Sangat nyata terlihat. Baik.
Nah, oleh karenanya.
Tentu kalau ini peluang yang baik ya.
Kita menghormati Pak Jokowi.
Peluang yang baik manakala seorang.
Presiden Jokowi.
Dan tidak mudah juga.
Mendengarkan masukan-masukan yang salah dari
Segelintir orang yang hanya.
Mungkin tidak memikirkan.
Hal-hal yang baik bagi bangsa ini ke depan.
Jadi kami ingin mengatakan kalau ada.
Komunikasi itu ya, kami nggak pernah.
Meminta-minta sekali lagi ya, kami tidak ingin.
Meminta-minta bahwa kami harus ke sana.
Tapi kami ini kan bukan permintaan.
Pak SBY juga.
Permintaan banyak orang, permintaan rakyat ini bahwa.
Tidak ada salahnya para tokoh-tokoh.
Bangsa ini. Dan Pak SBY, saya berani mengatakan.
Salah satu tokoh yang.
Sangat berkompeten dalam.
Sebagai ketua umum partai, presiden ke-6.
Andai punya kesempatan.
Dan peluang. Nah, sementara Pak Jokowi.
Sebagai orang paling
Berpengaruh saat ini yang.
Tentu karena pengaruh dia akan.
Apa namanya, mempersatukan.
Hal-hal yang selama ini. Bang Didi, kalau kita lihat ya, itu menurut
Bang Didi, kalau kita lihat.
Yang terakhir dari saya, kalau kita lihat.
Kemarin Pak Jokowi sudah merespon Istana Kepresidenan.
Sudah merespon bahwa kalau Pak SBY.
Mau bertemu ya kirim surat saja.
Atau mungkin coba saja hubungi kontak gitu.
Apakah dalam waktu dekat akan dilakukan?
Ini kan selalu diplesetkan.
Seolah-olah dipelesetkan, wah harus.
Hal yang formil dan sebagainya.
Itu masalah teknis saya pikir.
Tapi niat baik ini saya pikir ya niat kita bersama.
Keinginan rakyat. Kalau kita
Melihat belakangan ini memang bangsa.
Ini terancam perpecahan ya.
Lalu pihak-pihak yang bermain.
Di pilkada entah siapa saya nggak tahu.
Yang tidak perlu ya sekarang.
Seolah-olah apa namanya.
Dan sebagainya sudah.
Sampai itu. Sangat sangat mengancam. Jadi saya kira.
Begini ya, ini melihatnya begini.
Melihat suatu niat baik semua, ya.
Dan yang paling
Berpeluang membuka ruang itu.
Adalah Pak Jokowi ya. Pak, kita menghormati.
Pak Jokowi. Kalau Pak Jokowi.
Membuka ruang seluas-luasnya.
Kepada siapa pun termasuk.
Pak SBY di sini.
Banyak hal bisa belak-belakan.
Banyak hal-hal yang tidak benar.
Yang mungkin sampai ke Pak Jokowi ya.
Kita harapkan itu, Mas.
Kita sama-sama berharap bahwa.
Apa yang terjadi atau Pak SBY.
Dan Pak Jokowi bisa memberikan ketenangan.
Paling nggak atau bertemu dan kemudian memberikan ketenangan.
Saya dari kecil itu melihat.
Ya, terancamnya kebinekaan dan sebagainya udah.
Sudah sangat parah. Dan.
Celakanya fitnah-fitnah itu seolah diarahkan.
Ke Pak SBY, kepada
Demokrat yang fitnah yang sangat.
Nggak ini ya, yang sangat.
Tidak bertanggung jawab saya kira. Baik, sekali.
Baik, terima kasih banyak Bang Didi Irawadi Syamsuddin.
Aswendo dan Pak Budi.
Terima kasih Bang Didi Irawadi.
Selamat malam. Malam, malam. Oke. Sebelum
Kita akan tutup dialog malam hari ini dengan.
Komentar Anda berdua, saya ingin menunjukkan sebuah.
Foto yang mungkin menjadi.
Kalau saya pribadi sebagai anak muda.
Kalau melihat foto ini saya agak ngiri.
Coba boleh diputarkan sebuah.
Foto yang mungkin bisa membuat.
Kita terinspirasi membuat.
Di belakang saya.
Belum muncul juga. Tapi kalau
Kita bicara mengenai apa ya?
Rekonsiliasi antar pemimpin bangsa ini.
Menjadi suatu kebutuhan.
Yang mendesak nggak sih, Mas Bas? Maaf.
Nggak ada apa-apa Soalnya produser saya lama ini ngasih fotonya.
Kita nggak ada apa-apa kok.
Rakyat tenang ya.
Nggak ada situasi yang.
Meruncing. Kondisi politik.
Mungkin ada kesulitan.
Di sana sini, tapi jika dibandingkan.
Dengan negara-negara di.
Jadi nggak ada yang.
Perlu dikhawatirkan seperti.
Tadi disebut oleh Pak Didi.
Seolah-olah kita terancam perpecahan dan lain-lain.
Enggak. Ya ada persoalan.
Ada persoalan iya.
Tapi akan susah kalau kita.
Dengar komentarnya Bung Didi tadi.
Misalnya kita merasa.
Difitnah terus menerus. Nah, ini kan.
Nggak kelar-kelar kalau gini, yang satu merasa difitnah.
Satu merasa saya nggak mau fitnah.
Satu nggak akan kelar-kelar kalau gini.
Caranya. Ya niat ketemu, ketemu udah.
Ngakuin mau ketemu aja.
Susah. Pak SBY iya, tapi ini ya enggak.
Kita bukannya mau ketemu kok, kita ini.
Untuk kebaikan, iya untuk kebaikan.
Tapi kan ada prosedurnya misalnya begitu.
Nah, kalau kita berhenti di.
Nggak akan selesai. Ya dewasa lah.
Apalagi itu untuk Nusa.
Menunjukkan satu foto tapi fotonya.
Produser saya masih agak cari-cari.
Tapi nggak apa-apa lah, ini bagaimana kita.
Saya sebenarnya pengen nunjukin foto ada.
Bagaimana Amerika Serikat bisa orang.
Apa negara yang bisa belajar.
Apa namanya, bisa menunjukkan ini bisa kita.
Lihat di layar kaca. Betapa indahnya.
Kalau kita melihat interaksi interaksi seperti ini?
Bisa duduk bersama saling menguatkan.
Apa yang bisa? Mereka sudah berabad-abad.
Kita baru dan itu.
Dimulainya nggak enak waktu.
Presiden kedua memperlakukan presiden.
Pertama. Indonesia akan
Bisa nggak seperti ini? Mungkin.
Nanti ya. Antara yang masih hidup ya?
SBY dan Presiden Jokowi bisa berdiri.
Atau duduk bersama ngopi seperti.
Salah, tunggu 50 tahun lagi barangkali.
Tapi kalau yang Ibu Mega sama
Pak SBY kayaknya enggak lah. Enggak ketemu.
Jadi apa yang kita lihat dari
Presiden-presiden Amerika ini tidak akan terjadi.
Dalam waktu dekat. Dalam ya, selama.
Dua orang ini aja sebetulnya, kalau enggak ya mungkin.
Ya harus semuanya dong Mas Ars.
Mereka juga berseteru secara politik tapi.
Akhirnya bisa bertemu.
Tingkat emosi kita akan tinggi untuk bangsa begitu.
Ini yang tadi kita ngomongin kenapa.
Itu dianggap menuding.
Itu nggak pas dianggap ini.
Kita berharap sekali lagi lah bagaimana pemimpin-pemimpin.
Para elit kita bisa memberikan contoh, bisa memberikan.
Apa ya, kedamaian, ketenangan.
Sehingga yang bawah grassroots ini.
Kita kita juga bisa lebih tenang.
Dan saya percaya ini terjadi. Equilibrium.
Terjadi dalam waktu singkat.
Mudah-mudahan setelah 15 Februari kita akan.
Lebih damai, lebih adem, politik tidak.
Seganas seperti sekarang. Terima kasih, Mas Bas.
Terima kasih Mas Arswendo atas perspektif dan perbincangan.
Malam hari ini. Rangkuman agenda.
Kampanye tiga paslon pemimpin ibu kota akan hadir.
Usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.